Inilah suasana keramaian konser musik deklarasi yang digelar oleh bakal calon bupati di Pohuwato, Gorontalo pada Kamis 3 September lalu.
Video konser yang diunggah ke media sosial ini menjadi viral dan disorot karena ada banyak warga yang berkerumun dan tidak menjaga jarak.
Suasana pendaftaran calon kepala daerah pada pilkada di sejumlah wilayah juga diiringi dengan kerumunan warga.
Termasuk momen iring-iringan pasangan bakal calon wali kota Solo Gibran Rakabuming Raka dan Teguh Prakosa saat mendaftar ke KPU.
Serta konvoi motor Bobi Nasution saat mendaftar sebagai bakal calon wali kota Medan.
Kerumunan warga dalam meramaikan suasana pilkada serentak di berbagai daerah ini menjadi sorotan, apalagi kondisi ini terjadi di tengah pandemi COVID-19.
Ikatan Dokter Indonesia Kota Makassar mengkhawatirkan.
Kerumunan tersebut dapat memunculkan klaster penularan COVID-19.
Kekhawatiran ini berdasarkan banyaknya kerumunan yang terjadi selama proses pendaftaran pilkada serentak di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Lihat sendiri, semua protap kesehatan diabaikan.
Sudah tidak pakai masker, sudah tidak jaga jarak.
Dan ingat, saat ini lagi happy-happynya yang namanya klaster keluarga.
Klaster keluarga ini adalah klaster.
Yang lagi lucu-lucunya.
Pada Senin, Kemendagri menyatakan telah memberikan teguran kepada satu gubernur dan 50 bupati wali kota terkait pelanggaran protokol COVID-19.
Ukuran tersebut kemungkinan masih akan bertambah.
Antusiasme untuk orang mendaftar tinggi. Kami juga sedang mempertimbangkan opsi sanksi terhadap para paslon yang berkali-kali melakukan pelanggaran.
Kita akan berikan sanksi nanti penundaan pelantikan.
Kita sekolahkan dulu 6 bulan, baru kemudian.
Ini opsi-opsi sedang kita pertimbangkan.
Aturan menekan penyebaran virus COVID-19 saat pilkada tertuang dalam pasal 8C Peraturan KPU Nomor 5 Tahun 2020.
Tentang tahapan, program, dan jadwal penyelenggaraan pilkada tahun 2024.
Aturan yang telah ditetapkan itu tentunya akan sia-sia jika para calon pemimpin daerah dan seluruh pendukungnya tidak menjalankannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.